Di penghujung tahun ini, kami berharap Anda tetap di rumah bersama keluarga.
Bila harus bepergian, hindari kerumunan dan disiplin memakai masker.
Menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Kita sambut Natal dan Tahun Baru dengan saling jaga di akhir tahun.
Seperti pesan dalam video berikut.
Dan saya Elvira Karunisa undur diri.
Terima kasih dan sampai jumpa.
Kita di penghujung tahun.
Hindarilah kerumunan, lebih baik utamakan kesehatan.
Natal kan segera datang, begitu juga tahun yang baru.
Jauhilah kerumunan juga keramaian.
Hindari kerumunan di akhir tahun.
Waspada, jangan membuat klaster baru.
Tetap gunakan maskermu, cuci selalu.
Ayo sambut Natal dan Tahun Baru.
Tanpa berkumpul juga bisa seru.
Tak perlu kita bertemu. Tanpa peluk dan saling bertemu, tetap waspada dan Tak perlu bertemu.
tak beres padanya jangan lelah